Persidangan kasus suap perizinan megaproyek Meikarta kembali digelar di Pengadilan Tipikor Bandung.
Dalam sidang ke-11 ini, James Riady hadir sebagai saksi setelah pada sidang sebelumnya berhalangan untuk memberikan keterangan.
Hari ini saya diundang untuk hadir sebagai saksi di Pengadilan Negeri di Bandung.
Dan untuk memberikan tambahan tambahan informasi sebisa mungkin, dan itu yang saya lakukan.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.